Iya, calon gubernur Jawa Timur nomor urut 1, Khofifah Indar Parawansa, menggelar belusukan di Pasar Ponorogo.
Selain memborong barang dagangan, Khofifah juga berjanji memperbaiki infrastruktur pasar lebih baik.
Sementara calon gubernur Jawa Timur Saifullah Yusuf mengenang masa kecilnya dengan menarik becak ke pasar larangan di Kabupaten Sidoarjo.
Calon Gubernur Jawa Timur Kofifah Indar Parawansa Minggu pagi memilih belusukan ke pasar-pasar stasiun Ponorogo.
Selain mendekatkan dan mengenalkan diri kepada pedagang di sana, Kofifa juga mendengar berbagai masukan dari masyarakat.
Tak hanya itu, Kofifa juga memborong sejumlah dagangan seperti tempe, tape, serta sayur mayur.
Kofifah berjanji akan memberikan perhatian serius kepada pedagang dalam hal infrastruktur.
Juga bisa melihat bagaimana sebetulnya posisi dan upaya perlindungan pasar tradisional.
Di tengah gencarnya pasar-pasar modern.
Sementara calon gubernur Jawa Timur nomor urut 2 Saifullah Yusuf menyempatkan menarik becak saat berkampanye di Pasar Larangan Kabupaten Sidoarjo.
Gus Ipul ingin mengenang saat masa-masa kecil di Jombang di mana ia sering bermain menarik becak dengan teman-temannya.
Mantan Ketua Umum Pemuda Ansor ini mengontel becak mengelilingi pasar Larangan.
Dengan si pemilik becak sebagai penumpangnya.
Sehat lah, nampak pengen ngerasakan aja.
Ingin ngerasakan aja, masih kuat enggak.
Dulu waktu cilik kan ya sering juga saya waktu di Jombang.
Aksi Gus Ipul ini pun menyita perhatian sejumlah pengunjung pasar yang mengabadikan aksinya lewat telepon seluler mereka.